Kita bergabung bersama dengan Eni Lestari, warga negara Indonesia di Hong Kong sekaligus Ketua Aliansi Pekerja Migran Internasional.
Mbak Eni, selamat malam waktu Jakarta.
Mbak Eni, kami harus tanya dulu bagaimana situasi di Hongkong beberapa hari belakangan dan juga hari ini?
Ya, Hong Kong dalam waktu paling tidak 10 hari atau 2 minggu ke belakang memang menjadi sangat kacau dan sangat tidak stabil.
Banyak sekali transportasi umum yang tiba-tiba diberhentikan oleh pihak transportasi manajemennya.
Karena ada beberapa aspek ini ya, protes yang tiba-tiba terjadi di beberapa titik, misalnya khususnya di depan kantor polisi ya.
Dan itu yang menyebabkan beberapa kali ya dalam sehari transportasi di beberapa titik itu bisa diberhentikan.
Dan itu punya efek terhadap seluruh transportasi di Hong Kong.
Dan banyak dari warga sini.
Juga pada ketakutan ya, dalam arti mereka harus membeli lebih banyak stok makanan, mereka lebih memilih tidak keluar.
Dan mereka juga melarang pekerjanya, pekerja rumah tangganya untuk bahkan libur.
Oke, sampai saat ini ada laporan kah Mbak Eni, ada warga negara Indonesia atau tenaga kerja Indonesia yang juga ikut berkontribusi dalam unjuk rasa RUU ekstradisi ini?
Sampai sekarang kami masih belum menerima laporan.
Sebenarnya di awal-awal unjuk rasa, awal Juni itu masih ada beberapa.
Teman-teman yang ikut turut mendukung ya.
Tapi ketika aksinya sudah mulai mengarah ke kekerasan ya, khususnya yang diinisiatifi oleh kelompok masyarakat lokal pemuda-pemudinya itu, mereka mulai tidak mau terlibat di aksi-aksi demonstrasi ini.
Jadi belum ada laporan, tapi sudah ada orang Filipina, pekerja Filipina yang tidak sengaja diciduk.
Salah satu pekerja yang bekerja di Disneyland ketika pulang diciduk karena dia berbaju hitam dan juga turis dari Korea.
Oke, dengan banyaknya demonstran yang menduduki bandara di Hong Kong, bandara internasional di Hong Kong, adakah imbauan dari KJRI, Mbak Eni, mengenai penerbangan ataupun aktivitas warga negara Indonesia untuk tidak keluar ataupun masuk ke Hong Kong?
Sejauh ini konsulat secara rutin mengeluarkan pengumuman untuk menghimbau teman-teman supaya menjauhi titik-titik yang itu sudah diumumkan sebagai titik aksi.
Dan semaksimal mungkin untuk tidak terlibat di dalam aksi-aksi protes ini.
Tapi untuk yang di bandara ini saya belum mengecek ya dari Facebooknya konsulat.
Karena ini baru sekali. Untuk yang di bandara ini kan baru semalam.
Karena mereka marah atas kejadian seorang perempuan yang hilang matanya akibat salah tembak dari pihak kepolisian.
Dan juga beberapa aksi semalam itu mengarah kepada kekerasan fisik yang sudah membabi buta menurut masyarakat sini.
Sehingga mereka merasa sangat marah sekali kenapa itu.
Semalam dan pagi tadi ada seruan secara spontan untuk menduduki bandara internasional.
Baik, baik. Ternyata pemicunya hal itu ya.
Mbak Eni Lestari, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.